Kami kan semakin percaya diri.
Dengan partai-partai yang lain selain PKB.
Dan PKB kan sudah ada.
KKIR ya. Nah, kami terus.
Yang baik dengan partai-partai lain.
Itu ikhtiar kami untuk memperbesar.
Golkar nggak akan ke mana-mana pasti.
Gabung dengan kami.
Itu peluangnya sangat besar menjadi.
Cawapresnya Pak Prabowo. Tetapi kami
Perlu tegaskan bahwa.
Dan kewenangan mengumumkan.
Capres dan cawapres dari KKIR.
Itu adalah kewenangan Pak Prabowo bersama.
Pak Muhaimin Iskandar.